Dan kini kita beralih kepada sambungan telepon dengan Danlantamal 6 Makassar Laksma TNI Dwi Sulaksono di Makassar, Sulawesi Selatan.
Selamat petang Bapak Dwi.
Selamat petang, selamat petang. Ya.
Pak Dwi, ini bisa ceritakan kondisi perairan di Selayar sampai dengan saat ini seperti apa?
Sampai terjadinya insiden seperti yang terjadi dalam KM Sinar Lestari Maju tersebut.
Dan juga bagaimana dengan proses evakuasi KMP ini sampai dengan saat ini progresnya seperti apa?
Ya, baik, untuk kejadian laka laut ini yang terjadi di perairan Selat Selayar, memang di sini cuaca cukup unpredictable ya.
Jadi begitu kejadian tentunya Lantamal 6 ini segera merespon dengan unsur-unsur yang ada yang kami miliki.
Serta kami juga sudah meminta bantuan daripada Koarmada.
Dalam hal ini telah akan menggeser unsur-unsur operasi, gelar operasinya.
Di antaranya adalah KRI Madidihang yang berada di Parepare dan kemudian KRI Layang yang di sekitar perairan Kota Baru.
Untuk mendekat untuk melaksanakan bantuan evakuasi serta unsur dari Lantamal 6.
Dalam Manikal Sulupare yang sudah bergerak tadi sore sekitar jam 16.45 menuju lokasi.
Semoga dapat membantu rekan-rekan kita yang sedang mengalami musibah di sana. Demikian sementara perkembangan. Siap. Pak Dwi, ini ada berapa personel yang diturunkan?
Diupayakan untuk mencapai ke lokasi pertolongan, demikian. Baik, dari informasi terakhir yang didapatkan, korban meninggal juga sudah didapatkan datanya.
Tapi kalau misalnya untuk lebih jelasnya Pak, ada berapa korban meninggal dan korban atau orang-orang yang harus dievakuasi.
Dari tim atau personal yang diturunkan ke lapangan ini ada berapa jumlah semuanya dari data manifest yang berada di kapal feri tersebut, Bapak?
Dari data yang kami terima dari pos-pos pengamat kami di Selayar maupun di Bulukumba, ini sekitar 130.
Ini kami juga belum konfirmasi cross check lagi.
Nanti untuk unsur-unsur yang melakukan pertolongan di sini 3 KRI.
Yang mendekat ini kami mengerahkan hampir 250 orang ini on board untuk melakukan pertolongan.
Dengan beberapa personil marinir juga dari Lantamal 6 kami libatkan dengan membawa perahu-perahu karet tentunya dalam proses escape daripada penumpang ini.
Banyak yang terjun ke laut ini dengan menggunakan life craft yang tentu membutuhkan pertolongan segera itu untuk diangkat ke atas air.
Terima kasih Laksma TNI Pak Dwi Sulaksono yang melaporkan kondisi terkini dan.
Bagaimana proses evakuasi yang sedang berlangsung terhadap kapal feri KM Lestari Maju di Sulawesi Selatan.
Kita harapkan saja agar proses evakuasi berjalan dengan lancar.